Hujan dengan intensitas tinggi yang mengguyur Jakarta sejak Jumat 19 Februari.
Membuat sebagian wilayah Jakarta terendam banjir.
Namun pemerintah Provinsi DKI Jakarta menyebut
Per Minggu siang, banjir yang melanda wilayah ibu kota sejak Jumat lalu sudah terkendali.
Data BPBD DKI Jakarta 20 Februari menunjukkan 113 RW di ibu kota terendam banjir.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengatakan.
Per minggu siang hanya 17 RW yang masih terendam banjir.
Ia mengaku proses penyusutan air Kali Sunter, Krukut, Pesanggerahan, dan Ciliwung berjalan dengan baik.
Serta permukaan sungai sudah kembali ke level normal.
Namun kawasan sekitar Kaliangke masih terendam banjir karena mendapat kiriman air dari wilayah Tangerang.
Selain itu, tempat pengungsian banjir di kota Jakarta sudah berkurang dari 44 menjadi 10 lokasi.
Lokasi pengungsian sekarang tinggal 10.
Dari 44 kemarin, 10 ini masih digunakan.
Dan seperti juga pengalaman selama ini, pengungsi tidak berada di lokasi pengungsian terus-menerus.
Mereka menggunakan ini sebagai tempat sementara sambil membersihkan rumah.
Jadi lokasi-lokasi ini masih akan dipertahankan sampai mereka benar-benar bisa kembali ke rumahnya masing-masing.